Saudara, asa Garuda Muda melaju ke final Piala Asia U23 akan ditentukan di semifinal melawan Uzbekistan malam nanti.
Pelatih Timnas U23 Shin Tae-yong menegaskan anak asuhannya siap menghadapi Uzbekistan dan juga akan menampilkan permainan terbaiknya.
Timnas Indonesia bersiap hadapi Uzbekistan pada laga semifinal Piala Asia U23 yang akan digelar Senin malam.
Kecuali Rafael Struick yang dipastikan tidak akan tampil karena akumulasi kartu kuning, semua pemain dalam kondisi siap tempur jelang perburuan tiket final.
Pelatih Timnas U23 Shin Tae-yong tegaskan nyali anak asuhnya tak ciut jelang lawan Uzbekistan di semifinal Piala Asia.
Timnas akan menampilkan permainan terbaiknya. 우즈벡 경기를 앞전 사우디랑 하는 경기를 직접 가서 눈을 보면서 상당히.
Uzbekistan. Kecepatan para pemain sayap itu menjadi salah satu kunci untuk bisa meredam pemain-pemain Uzbekistan karena mereka sama sekali kalau saya perhatikan jarang mengantarkan.
Dukungan dan doa tentunya tidak henti-hentinya diberikan terhadap Timnas Indonesia U23.
Jika menang lawan Uzbekistan malam nanti, Garuda Muda dipastikan lolos ke Olimpiade Paris 2024 dan berpeluang merebut gelar kemenangan.
Ada persiapan khusus nggak Pak buat nonton nanti malam?
Ya, ada. Ini sedang kita persiapan layarnya dengan segala sesuatu sementara disiapkan.
Lalu sampai sejauh ini nih Pak, kan nanti 6 jam lagi kick off gitu ya. Apakah sudah ada komunikasi dengan Witan?
Bapak untuk meminta doa gitu agar nanti menang timnas?
Biasanya Witan Sulaeman komunikasi dengan orang tuanya mungkin 1 jam mau berangkat ke lapangan.
Oke, mungkin sebentar lagi gitu ya Pak ya akan kontak atau komunikasi dengan Witan.
Pak Humaidi, ini saya akan menghadirkan pernyataan Witan yang ingin disampaikan kepada fans Garuda Muda.
Terus dukung kami, besok akan melawan Indonesia akan melawan Uzbekistan dan selalu support dan doakan kami.
Kata Witan doakan kami Pak. Ini bagaimana Pak tanggapan Bapak mendengar tadi pernyataan dari Witan?
Ya, kami sekeluarga yang khususnya yang berada di Palu ini dan semua warga Kota Palu ikut mendoakan.
Witan Sulaeman dan teman-temannya di Timnas Indonesia U23. Semoga Timnas U23 bisa memenangkan pertandingan sebentar malam.
Deg-degannya mulai dari sekarang nggak sih, Pak?
Ya, mulai sekarang sudah deg-degan, tapi kami keluarga tetap optimis, insya Allah Indonesia menang.
Pak, ada pesan mungkin yang ingin disampaikan kepada Witan dan juga Timnas U23 nih jelang laga nanti malam dari Pak Humaidi?
Saya berpesan semoga timnas Indonesia tetap main dengan bagus agar bisa menang pada di nanti malam ini.
Ya, memang pesannya adalah bermain yang paling ciamik gitu ya.
Cetaklah sejarah gitu, kita ukir sejarah timnas Indonesia U23 ini bisa menang nanti malam dan juga melaju ke final.
Pak Humaidi, nanti saya juga ingin tanya harapan Bapak untuk Timnas U23 di Piala Asia ini.
Seusai jeda, tetaplah di Indonesia Update.
Saudara, kita akan melanjutkan perbincangan dengan ayah dari Witan Sulaeman, Bapak Humaidi.
Bapak Humaidi, terakhir nih Pak, apa harapannya Pak untuk Witan dan juga Timnas Garuda Muda nanti malam?
Harapan saya, insya Allah timnas Indonesia bisa memenangkan pertandingan dan bisa membawa satu tiket ke Olimpiade.
Harapannya menang dan bisa membawa Indonesia masuk ke Olimpiade.
Berikutnya ya di Olimpiade.
Terima kasih sekali lagi atas bincang-bincangnya Bapak. Ini bukan hanya harapan Pak Humaidi, tetapi juga harapan seluruh masyarakat Indonesia.
Berharap timnas U23 menang nanti malam ya Pak ya.
Ayahanda dari Witan Sulaiman dari Palu, Sulawesi Tengah.